Tapi aku gak berhasil.
Aku yang salah.
Aku terus berjuang.
Aku gak akan pulang ke Jakarta.
Aku akan terus ada di sini.
Aku akan terus cari Al.
Aku gak akan pulang Jakarta.
Aku harus cari.
Pak.
Saya juga. Aku harus cari tahu.
Enggak. Hey.
Kita lanjut cari Al.
Ah.
Harus pulang ke rumah Al.
Tante Rosa dan.
Kondisi badan kamu, gak?
Kamu gak bisa kayak gini.
Sebelum aku ketemu.
Udah sih, Rere.
Kamu jangan pergi dulu.
Mama pengen kamu pulang.
Tapi Pak Al nunggu kita, Ma.
Dan kita nggak tahu kondisi Pak Al sekarang kayak gimana.
Randy benar.
Al butuh kita.
Kita gak tahu.
Kita gak akan pulang sebelum ketemu Al.
Kalau kalian keras kepala kayak gini.
Yang ada kalian malah bikin celaka diri kalian sendiri.
Atau kalian pengen?
Nambah duka Andin.
Nambah duka keluarga kalian.
Apa yang dibilang sama Mbak Mici itu betul.
Dia tuh khawatir sama kondisinya Mas Angga.
Tolong ikuti perkataannya ya, Mas.
Itu juga kamu, Ren.
Besar harapan Mama ke kamu, Ren. Mama tuh cuma punya kamu. Mama cuma punya kamu, Ren. Gak punya siapa-siapa lagi. Ini Bu tanda bukti pelunasannya. Terima kasih. Makasih ya, Mbak. Bu Andin. Halo, selamat pagi Bu Andin. Halo Fez, gimana? Randy sama Angga bisa pulang siang ini? Udah kamu urusin? Iya Bu, saya tadi udah urus untuk tiketnya dan juga konfirmasi. Siang ini kami semua akan kembali ke Jakarta dengan
Pesawat Dewi Air. Syukurlah. Oh ya Bu, saya juga udah selesai ngurus biaya administrasi rumah sakit untuk Pak Angga dan juga Pak Randy. Jadi kita semua bisa siap-siap untuk pulang.
Ya meskipun ada beberapa yang masih nyeri, tapi nggak masalah buat aku. Ya tapi kamu tetap harus hati-hati ya, Ren. Kalian berdua harus tetap istirahat total supaya cepat pulih. Nggak boleh mikirin hal-hal yang berat ya. Ren, tuh dengerin apa yang dibilang sama Mbak Mici. Pokoknya kamu harus segera pulih dulu, biar kita bisa lebaran bareng, yuk. Iya, Ma. Insya Allah. Selamat siang semuanya. Saya udah selesai urus biaya.
Semua keperluan untuk Pak Randy dan juga Pak Angga. Jadi kita bisa siap-siap untuk pulang sekarang. Karena hari ini kita akan kembali.
Jakarta. Alhamdulillah Ren, akhirnya kita udah boleh pulang.
Ya udah kalau gitu Mama beresin perlengkapan kamu dulu ya.
Karena gue harus balik ke Jakarta.
Tapi gue berharap.
Lo selalu baik-baik saja.
Jangan lama-lama ya, Al.
Tante Rosa dan semua keluarga lu udah menunggu.
Mereka semua kangen sama lo.
Dan sangat berharap lo kembali.
Di mana pun lu berada, semoga lu baik-baik saja.
Erlangga Permadi berjanji akan mencari dan menemukan lo.
Di mana pun dia berada.
Dan temukanlah dia segera.
Karena Aldebaran Alfahri adalah orang baik.
Aku siap-siapin barang dulu.